Menanggapi peristiwa banyaknya anak ular kobra berkeliaran di pemukiman warga,
Peneliti LIPI mengatakan fenomena tersebut merupakan siklus alami tahunan.
Menetasnya telur ular biasanya terjadi saat awal musim penghujan.
Ahli herpetologi LIPI Amir Hamidi menyatakan,
Saat ini merupakan siklus tahunan berkembang biaknya reptil.
Ia juga menjelaskan fenomena bayi kobra yang belakangan ramai diperbincangkan.
Merupakan sesuatu yang wajar.
Menurut Amir, kobra yang banyak ditemukan beberapa waktu lalu.
Merupakan spesies ular kobra Jawa atau Naja sputatrix.
Selain itu, kobra memang memiliki bisa menyerang sel saraf atau neurotoksik. Tim dari pemadam kebakaran sudah menemukan.
Yang dapat menyebabkan masalah penglihatan, kelemahan otot hingga gagal pernafasan. Besar kan.
3 bulan yang lalu kemungkinan induknya ada di situ.
Kemungkinan telurnya ini diletakkan ya di sekitar perumahan itu yang.
Yang menyediakan, yang ada habitat peneluran yang cukup bagus.
Sehingga begitu menetas anaknya menyebar ke mana-mana.